Jadi kurang lebih seperti itu akar permasalahannya, Ma.
Jadi Afif pacarin kakak kamu?
Bilang ke aku kalau itu adil.
Afif terus menekan aku untuk melepas Bella.
Dia berpikir aku nggak bisa menjaga Bella, melindungi Bella.
Dia lupa dia sudah gagal berkali-kali melindungi Bella.
Dia mencoba mengajariku sekarang, Ma.
Aku tahu yang terbaik untuk keluargaku.
Aku tahu cara mengurus keluargaku.
Jadi tolong jangan ikut campur.
Kalau Afif masih terus memaksa sampai terjadi sesuatu dengan Kak Fani.
Kak Fani keluargaku satu-satunya sekarang.
Aku cuma mau ngabarin sama kamu kalau tadi aku dapat kabar dari Tuti.
Katanya Kak Fani marahin Bella abis-abisan gara-gara dia menemukan notes yang diberikan sama kamu.
Dan Kak Fani langsung melaporkan semuanya sama Reno.
Dan kamu tahu kan apa yang bakal dilakukan sama Reno?
Kasian banget sih Bella.
Afif, aku mau minta maaf ya sama kamu. Ini semua kan gara-gara aku yang ngasih saran sama kamu.
Supaya kamu memberikan notes itu sama Bella. Aku nggak tahu bakal kayak gini.
aku mau minta maaf ya sama kamu ini semua gara gara aku yang ngasih saran sama kamu supaya kamu memberikan hal yang baik untuk kak fani sumpah

itu bukan salah kamu
Semua salahku.
Aku yang menginginkan supaya kue itu diantarkan ke Bella.
Itu malah membuat Bella semakin dicemooh sama Fanny.
Aku nggak akan melakukan itu.
Aku gak akan menceraikan Bella.
Kalau kamu memang betul-betul menginginkan Bella.
Buat dia bahagia.
Kalau kamu tidak bisa lakukan itu.
Biar aku yang turun tangan.
Aku cuma ingin memastikan aja.
Kalau kamu tidak hidup menderita.
Aku cuma ingin lihat kamu bahagia.
Aku akan mendekati Fanny.
Supaya dia jauh dari kehidupan kamu.
Dan kamu hidup bebas.
Tanpa kekangan siapa pun.
Aku cuma ingin melihat kamu bahagia.
Aku bener-bener bingung sampai kapan kamu ngelakuin hal ini.
Hah? Sampai kapan?
Tidak masalah menikah dengan Fanny.
Dia tidak mengganggu hidup kamu.
Dan tidak membuat kamu menderita.
Kasian banget ngeliat Afif terpuruk begitu.
Saya nggak rela anak saya jadi seperti itu.
Saya harus ke rumah Reno.
Saya harus cari.
Tahu sebenarnya ada masalah apa sih?
Jadi kurang lebih seperti itu akar permasalahannya, Ma.
Jadi Afif pacarin kakak kamu?
Bilang ke aku kalau itu adil.
Afif terus menekan aku untuk melepas Bella.
Dia berpikir aku gak bisa menjaga Bella, melindungi Bella.
Dia lupa dia sudah gagal berkali-kali melindungi Bella.
Dia mencoba mengajariku sekarang, Ma.
Aku tahu yang terbaik untuk keluargaku.
Aku tahu cara mengurus keluargaku.
Jadi tolong jangan ikut campur.
Kalau Afif masih terus memaksa sampai terjadi sesuatu dengan Kak Fani.
Kak Fani keluargaku satu-satunya sekarang ini.
Aku akan melakukan apa pun untuk memberi pelajaran Afif.
Termasuk menyakiti Bella.
Dan satu lagi.
Mungkin Afif lupa.
Sekarang anak-anaknya tinggal bersamaku.
Tapi kan anak-anak gak bersalah.
Lalu bagaimana dengan Kak Fani?
Kak Fani hanya peduli dengan aku.
Apakah dengan dia peduli, dia pantas diperlakukan seperti itu?
Dipermainkan hatinya yang pernah hancur.
Aku gak peduli, Ma.
Kalau Afif berani bermain-main dengan keluargaku.
Aku gak akan segan-segan bermain dengan keluarga dia.
Mungkin aku sekarang sudah terlalu lelah.
Jadi ada baiknya mama pulang.
Avi.
Pantes aja Reno tuh marah sama kamu.
Kamu pacaran sama kakaknya.
Aku terpaksa melakukan ini.
Cuman ini kesempatan aku untuk menyelamatkan Bella. Sebenarnya aku membenci kakaknya.
Jangan kamu teruskan rencana kamu.
Mama gak setuju.
Stop sampai di sini.
Mama juga tahu kan?
Sebenarnya, aku sudah berdamai dengan diriku sendiri.
Aku sudah mundur teratur, Ma.
Aku rela melakukan itu semua untuk kebahagiaan Bella.
Tapi semenjak Alika menelpon aku.
Dan mengatakan bahwa Bella ternyata tidak bahagia di sana.
Dia menderita di sana.
Afif, Mama tahu kamu adalah anak yang sangat baik.
Mama juga sayang sama Bella.
Kita bisa memikirkan cara lain untuk menolong Bella.
Tapi bukan begini.
Aku sudah melakukan itu semua, Ma.
Aku sudah datangin Reno.
Aku sudah katakan ini baik-baik sama dia.
Tapi laki-laki yang gak berguna itu.
Tetap aja membuat Bella menderita.
Selama ini kita ditipu sama dia.
Kita kan nggak tahu.
Di dalam sana bisa aja Reno itu ternyata selalu membela Bella.
Bisa juga Reno sudah mendamaikan antara kakaknya dan Bella.
Udahlah, Afif.
Bukan urusan kamu lagi.
Kalau kamu tiba-tiba sekarang ini muncul.
Dalam keadaan seperti ini.
Itu hubungan mereka malah semakin parah.
Kamu ngerti gak sih?
Aku sudah memperingatkan Reno, Ma.
Aku sudah kasih tahu dia bahwa Bella menderita di sana.
Aku cuma ingin minta sama dia supaya dia menjaga Bella, melindungi Bella.
Supaya Bella bahagia, Ma.
Gak ada yang lain.
Tapi Mama lihat sendiri kan sekarang.
Sepertinya Reno tidak melakukan apa-apa.
Dia membiarkan kakaknya terus menindas Bella.
Tapi di sana ada anak-anak kamu.
Kamu tuh punya anak.
Anak-anak tinggal sama mereka.
Kamu harus ingat itu, Afif.
Kenapa mama tiba-tiba ngomong seperti itu?
Reno mengancam aku.
Aku tahu Reno pasti mengancam Mama kan.
Kalau Reno membuat anak-anakku menderita.
Aku sendiri akan pastikan bahwa dia akan menderita.
Aku akan membuat Fani semakin menderita.
Dasar tidak.
Kamu udah kangen banget ya sama aku.
Sampai nelfonin aku terus.
Bagaimana kalau kita mempercepat pemotretan kita?
Aku juga punya firasat kalau Bella itu bakalan ngacauin semuanya.
Dia itu benar-benar penyihir.
Nanti aku booking studionya di Studio Sunshine ya.